Sejumlah emak-emak memukul panci dan mendirikan tenda di halaman kantor asuransi di Kota Sukabumi pada Senin siang.
Aksi ini sudah berlangsung selama 20 hari.
Selain membuat gaduh, para emak-emak ini juga menggantungkan pakaian dalam dan spanduk menuntut pengembalian uang mereka.
Para emak-emak ini mengaku telah melaporkan permasalahan mereka ke Polres Sukabumi dan Otoritas Jasa Keuangan.
Dari dua kali mediasi, salah satu korban mengaku uangnya terpotong hampir 80%.
Dari total saldo Rp125 juta, nasabah hanya ditawari penggantian senilai Rp35 juta.
Setelah menginap 20 hari di sini pun tidak ada mediasi dua kali dari Polres, Kepolisian Polres Sukabumi.
Tidak ada hasil yang
Memuaskan untuk kami yang dirugikan.
Alasannya dari mereka apa, Bu?
Ya, uang saya 125 juta, mereka hanya mau mengembalikan 35 juta.
Saat dikonfirmasi, pihak asuransi mengaku masih melakukan proses internal untuk menyelesaikan pengaduan nasabah.
Jika tidak tercapai kesepakatan, nasabah bisa menyampaikan keluhan melalui proses arbitrase.
Dengan lembaga penyelesaian sengketa yang diawasi oleh OJK, termasuk menempuh proses hukum.
Masyarakat Wario dengan ketentuan dalam. Sementara.
Di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin pagi, masa ormas menyegel kantor pembiayaan.
Penutupan kantor merupakan buntut dari penarikan mobil milik nasabah.
Yang tak bisa melunasi cicilan lantaran pemiliknya meninggal dunia.
Tuntutan kita adalah kembalikan unit itu.
Kalau seandainya mereka tidak mampu mengembalikan unit itu, ya konversikan dengan rupiah.
Mungkin harganya sekarang di angka 150, 160, saya nggak tahu.
Dan itu langsung serahkan aja ke ahli waris.
Karena uang segitu tuh sangat berarti bagi mereka.
Seorang ibu dengan tiga anak yang kecil-kecil sebagai tulang punggung sekarang dengan suaminya meninggal. Sudah ada keputusan dari kantor pusat atau bagaimana, Bang? Ya, belum ada sih Pak, kita tunggu aja dari kantor pusat nanti apa instruksinya. Bang, tapi kalau ada penyegelan ini dari pihak BCA Finance keberatan atau bagaimana sih, Bang? Ya, pasti keberatan sih, cuman kan ini kan bukan kita yang memutuskan nih, nanti akan ada dari kantor pusat. Ya.
Masa ormas melakukan penyegelan lantaran tidak ada titik temu dengan manajemen pembiayaan.
Massa menyegel kantor sampai tuntutan mereka dipenuhi.
Liputan CNN Indonesia.